Akan bersikap keras kepadamu.
Tersiar kabar yang dibawa.
Telik Sandi. Raden Abi.
Hei, siapa itu?
Dia bahkan bisa mengimbangi jurus-jurusku.
Nyaris bisa mencelakaiku.
Kau harus bertanggung jawab.
Atas perbuatan kejimu.
siapa itu abikar
Abikara.
Siapa itu Abikara?
Aku tidak mengerti.
Apa yang kalian maksud?
Kenapa semua orang di sini memanggilku Abikara?
Dan siapa sebenarnya itu Abikara?
Tempat apa ini?
Salah paham apa lagi?
Yang akan aku alami ini, ya Allah.
Ini hanyalah salah paham.
Siapa itu Abikara?
Aku adalah Kian Santang.
Putra Prabu Siliwangi.
Aku tidak akan mungkin lupa dengan wajahmu.
Percuma kau berbohong.
Dan mengaku bukan dirimu.
Sudah kukatakan, Paman.
sudah kukatakan pak mat
Aku bukanlah Bikara.
Aku Kian Santang.
Apa ada yang salah dengan ucapanku?
Omonganmu tidak salah.
Akan tetapi sama sekali tidak benar.
Hei, kau jangan cari alasan.
Kalau mau cari alasan yang masuk akal.
Jangan berbual kau.
Aku tidak membual.
Aku adalah Kian Santang, putra Prabu Siliwangi.
Kau pikir aku tidak kenal dengan Gusti Prabu Siliwangi?
Gusti Prabu Siliwangi baru mempunyai seorang putra.
Berusia 5 tahun.
Raka Walang Sungsang.
Astagfirullahaladzim.
Apa aku tidak salah dengar?
Apakah lubang cacing itu telah membawaku lebih jauh ke masa lalu?
Kenapa ini bisa terjadi?
Kau sangat mirip dengan Raka Kian Santang.
Pada saat kita masih muda dulu.
Bukan saja mirip.
Tapi memang aku adalah Kian Santang.
Kau Raka Kian Santang.
Ya, aku telah datang dari masa lalu.
Ketika kita masih bersama-sama di istana Pajajaran.
Astagfirullahaladzim.
Aku telah melanggar sebuah pantangan.
Dengan mengaku siapa diriku kepada Rai Surawisesa.
Apakah karena itu aku terbawa sangat jauh ke masa lalu?
Kemasa Ayahanda baru saja naik tahta sebagai Raja Pajajaran.
Dia bukanlah tandinganku.
Sebaiknya aku pergi dari sini.
Kalau kau tidak mau menyerah.
Aku akan bersikap keras kepadamu.
Mohon ampun Raden, hamba datang menghadap. Apa sudah
Ada kabar dari Raiku, Raden Abikara. Raden.
Bawa para prajurit Telik Sandi.
Wangi. Rencanaku berjalan.
Tidak cari masalah.
Dengan Kandang Wesi.
Lalu di mana Raden Abikara?
Kenapa Raiku belum kembali?
Mohon ampun, Raden.
Hamba juga tidak tahu.
Karena Raden Abikara menyusup ke Wisma Candrawangi seorang diri.
Tanpa pengawalan prajurit seorang pun.
Saat ini Raden Abikara sedang dalam perjalanan.
Menuju kandang wesi.
Seret Ibunda Ratu ke sini.
Dan serahkan kitab Raja Maya.
Aku tidak mengerti.
Kau jangan berlagak lupa, Abikara.
Yang kau curi 2 tahun yang lalu.
Kitab perguruan kami.
Sekali tidak mengerti.
Kitab apa itu, Paman?
Kau benar-benar ingin mati, Abikara.
Sudah kukatakan.
Aku tidak mengerti.
Apa yang paman katakan itu?
Aku tidak tahu, Paman.
Aku mengatakan yang sesungguhnya.
Jangan banyak bicara.

Jangan lari kau!
Hamba datang membawa perintah Raden Wistapati.
Meminta Gusti Ratu untuk menghadap.

Suruh dia datang sendiri menjemputku.
Apakah dia sudah tidak menganggap aku sebagai ibu?
Sehingga menyuruh kalian untuk menjemputku.
Hamba hanya menjalankan perintah.
Dia belum diangkat menjadi Raja Kandang Wesi.
Semenjak suamiku Prabu Jayadi meninggal dunia.
Tahta tertinggi masih ada di tanganku.
Hamba tidak berani membantah perintah.
Hamba mohon Gusti Ratu untuk menemuinya di Baleoru.
Hamba diperintah untuk membawa secara paksa.
Hamba mohon Gusti Ratu mau menerima baik-baik permintaan Raden Wistapati.
Jangan sampai hamba bertindak kasar.
Abikara, mau ke mana kau? Ayo kita kepung dia agar kita mudah melumpuhkannya.

s live sendenya tidak sampai sama sekarang itu
Thank you.
Aku akan menggunakan jurus Saifi Geni.
Jurus apa yang dia gunakan?
Kenapa baru sekarang aku bisa melihat?
Dia menggunakan jurus seperti itu?
Dia berhasil mengalahkan murid-murid.
Ambang apa itu?